KPU memastikan sebanyak 13 partai politik tidak melengkapi berkas pendaftaran calon peserta pemilu 2019.
Sementara berkas 14 partai politik lainnya dinyatakan sudah lengkap sejak 17 Oktober yang lalu.
Dari 13 parpol yang berkasnya tidak lengkap didominasi oleh partai baru.
Seperti Partai Pekerja dan Pengusaha Indonesia dan Partai Pemersatu Bangsa.
Selain itu, dua parpol peserta pemilu 2014, yaitu Partai Bulan Bintang dan Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia.
Juga dinyatakan tidak melengkapi berkas hingga batas waktu yang ditentukan.
Dengan begitu, ke-13 partai tersebut tidak bisa melaju ke tahapan selanjutnya.
Yaitu penelitian administrasi dan verifikasi faktual.
Tidak lengkapnya berkas ke-13 parpol berkaitan dengan syarat yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Ini kan tidak lengkap ya, tidak lengkap dan itu kemarin kita sudah selesaikan pemeriksaan.
Nah, selanjutnya tentu kami akan memberitahukan terkait dengan.
Ke 27 ya, status yang 27 untuk lanjut ke penelitian administrasi.
Undang-undang ya, persyaratan yang diatur dalam undang-undang pasal 173 ayat.
2. Di sini kan ada SK kepengurusannya yang dikeluarkan oleh Menkumham ya.
Namun tidak lengkapnya berkas dari 13 partai ini belum bisa disimpulkan.
Bahwa mereka tidak bisa menjadi peserta pemilu 2024.
Seperti pada pendaftaran pemilu 2014 lalu, PBB dan PKPI juga dinyatakan tidak lolos verifikasi.
Namun akhirnya lolos setelah menempuh sengketa di Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara tahun 2013 lalu.
Begitu pula dengan 14 partai yang berkasnya sudah lengkap.
Belum bisa dipastikan menjadi peserta.
Pemilu karena masih ada fase yang harus dilalui.
Penetapan partai politik peserta pemilu akan diumumkan pada 17 Februari 2018.
Mardika Utama, Jakarta.